Dari info pasar Ramadan kita beralih ke info kuliner.
Bila Anda bingung memilih menu berbuka,
Ada pilihan menu mie kari kambing yang bisa menambah stamina usai berpuasa seharian penuh.
Menu yang memadukan mie dengan kari ini sungguh menggoda selera dengan pilihan bumbu rempahnya.
Penasaran seperti apa? Berikut liputannya. Sajian spesial mie kare kambing ini merupakan olahan mie yang ditumis.
Menghadirkan cita rasa gurih dan berempah. Pemilihan mie sebagai bahan dasar karena ingin menyajikan sesuatu yang tidak terlalu berat untuk berbuka. Namun tetap sehat karena mie diolah dengan aneka sayuran dan tambahan daging kambing yang sudah tentu bisa menambah energi setelah seharian berpuasa.
Apalagi kari kambing yang disajikan dibuat lebih encer dengan aneka rempah yang mampu menyamarkan aroma daging kambing dan menggoda selera.
Untuk penyajiannya, pertama, mie basah ditumis dengan sayuran seperti irisan sawi, brokoli, dan wortel.
Kemudian dibumbui dengan garam, gula, lada, dan sedikit kecap manis.
Setelah mie matang, lalu disiram dengan kare kambing.
Spesial. Mie kari kambing ini juga dibuat tanpa penyedap rasa tambahan karena perpaduan kaldu daging dan aneka rempah-rempah kari dapat meningkatkan rasa dan aroma.
Apalagi kita berpuasa seharian penuh, jadi kita makan kambing dengan.
Kangen juga.
Bisa menambah energi juga untuk.
Menu ini sangat cocok.
kami kambing ini juga sangat cocok

Karena rasanya yang hangat serta kandungan gizinya yang padat, dapat seketika mengembalikan stamina setelah seharian berpuasa.
Bagi Anda pecinta mie dan ingin mencoba sesuatu yang berbeda, mie kari kambing bisa menjadi pilihan Anda.